Ini di Surabaya. Di Surabaya kita akan membicarakan tentang pembangunan ya jalur frontage road sisi barat Surabaya.
Di mana pemerintah Kota Surabaya sudah mulai fokus pada penghijauannya sekarang.
Untuk memperindah jalur tersebut, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini turun langsung menanam berbagai jenis bunga dan pohon.
Di jalur pedestrian frontage road bagian tengah.
Area di sepanjang Jalan Frontage Road, Surabaya, Jawa Timur kini tidak lagi gersang.
Jalur yang membelah Surabaya bagian selatan ini kini nampak hijau dan asri.
Terdapat berbagai jenis tanaman di sepanjang jalur frontage road bagian tengah.
Untuk mempercantik jalur ini, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini bahkan turun langsung ke lapangan untuk menanam berbagai jenis bunga dan pohon.
Sejumlah petugas Dinas Kebersihan dan Pertamanan dikerahkan untuk menata taman.
Berbagai tanaman hias mulai dari puring, pucuk delapan, pucuk merah, hingga beras kutah ditanam di jalur ini.
Jadi kalau cepat gini, karbonnya cepat terserap, oksigennya cepat keluar.
Setelah penghijauan di frontage road sisi barat, selanjutnya akan ada penghijauan di Jalan Ahmad Yani.
Nantinya sepanjang Jalan Ahmad Yani akan diberi tanaman rambat di setiap pohon.
Di titik mana, Pak, yang akan di penghijauan? Ini.
Ya, nanti.

Kegiatan penghijauan ini sebagai bentuk kepedulian.
Pemerintah Kota Surabaya agar ruang terbuka nampak indah dan sejuk.
Harapannya, di Kota Pahlawan bisa mendapatkan penghargaan Adipura kembali.